Komisi Pemilihan Umum mempersilahkan menteri aktif untuk mendaftarkan diri sebagai calon legislator jika berminat.
Pendaftaran calon anggota legislatif DPR RI dan DPRD dibuka selama 14 hari mulai 4 Juli sampai 17 Juli 2018.
Jika lolos verifikasi, seorang menteri diharuskan mengambil cuti.
Kalau menteri menjadi mau mendaftar sebagai calon ya, dan yang bersangkutan itu pengurus partai, tidak harus mundur.
Dan proses berjalan, nanti yang bersangkutan itu hanya cuti ketika kampanye. Gitu. Ketika
Itu pun izin kampanye juga akan diatur supaya kemudian dalam menjalankan cuti kampanye itu tidak mengganggu jalannya tugas-tugas dalam menjalankan tugas pemerintahan atau tugas kenegaraan.
Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia membuka pendaftaran calon legislator Dewan Perwakilan Rakyat sejak 4 Juli sampai 17 Juli mendatang.
Ya, meski begitu, KPU belum mengantongi satupun nama bakal calon wakil rakyat untuk diverifikasi.
Hingga hari keempat masa pendaftaran Sabtu siang, 16 meja yang mewakili 16 partai politik peserta pemilu 2019 di ruang sidang utama KPU RI masih kosong.
Belum ada satupun perwakilan partai politik yang mendaftarkan bakal calon legislatornya ke KPU.
Menurut anggota Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari, kemungkinan partai politik masih melakukan finalisasi seleksi.
Calon legislatif di internal partai politik serta melengkapi dokumen-dokumen persyaratan calon legislatif DPR RI di 80 daerah pemilihan.
Pada hari terakhir pendaftaran 17 Juli mendatang, KPU akan melayani pendaftaran hingga pukul 24.
Daerah pemilihannya 80. Kemudian masing-masing daerah pemilihannya alokasi kursinya macam-macam.
Katakanlah misalkan yang daerah pemilihannya itu kursinya 10 misalkan.
Itu berarti kan partai harus menyiapkan 10 calon dengan dokumen yang lengkap.
Kalau dipukul rata misalkan rata-rata 10, 80 dapil, kan tinggal mengalihkan berapa jumlah nama calon yang akan didaftarkan ke KPU.
Dan berapa banyak dokumen yang harus dipersiapkan.